Federasi Motor Internasional atau FIM telah memberikan homologasi WSBK Sirkuit Mandalika.
Pemeriksaan intensif ini terhadap keamanan sirkuit Mandalika dengan panjang 4,3 km dengan 17 tikungan tersebut dilakukan pada Kamis siang.
Dan disaksikan sejumlah perwakilan pembalap, pihak Dorna dan Ikatan Motor Indonesia serta MGPA. Ya.
Petugas berjalan kaki memeriksa setiap bagian lintasan, tikungan, dan cat sisi sirkuit Mandalika dengan seksama.
Pemeriksaan dilakukan untuk memastikan keamanan sirkuit yang telah beberapa kali digunakan sebagai sirkuit World Superbike dan MotoGP.
Federasi Motor Internasional mengeluarkan homologasi Grade B untuk sirkuit Mandalika dalam gelaran World Superbike Seri Indonesia.